Ahmad Dhani yang baru saja divonis 18 bulan penjara karena kasus ujaran kebencian oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Menerima kedatangan calon wakil presiden Sandiaga Uno di Rutan Kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur.
Sandiaga mengatakan kondisi Ahmad Dhani menjadi salah satu fokus.
Jika terpilih nanti, Sandi berjanji akan merevisi Undang-Undang ITE yang dianggap merugikan sejumlah pihak.
Kita akan lakukan revisi terhadap Undang-Undang ITE yang banyak mengandung pasal-pasal karet.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.